Kita ke informasi pertama, Saudara, kebakaran melanda rumah lantai 2 di kawasan Kramat Jati, Jakarta Timur.
Ledakan listrik dan besarnya kobaran api membuat warga panik.
Kebakaran di Jalan Cempedak, RT 1 RW 3, mohon bantuannya.
Kebakaran rumah dua lantai terjadi di kawasan padat penduduk Kelurahan Tengah, Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur, 8 Mei.
Besarnya kobaran api membuat warga panik.
Apalagi warga juga sempat mendengar suara ledakan listrik.
Api baru bisa dipadamkan setelah sedikitnya 11 unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan ke lokasi.
Kebakaran diduga terjadi akibat hubungan pendek arus listrik.
Kebakaran di Jalan Cempedak. Di Jalan Cempedak RT 1 RW 3, mohon bantuannya. Terima kasih.